Nur Asia, istri calon wakil Presiden Sandiaga Uno, bersilaturahmi dengan ratusan emak-emak di Pondok Pesantren Nurul Islam di Sumenep, Jawa Timur.
Dalam kunjungannya itu, Nur Asia meminta dukungan untuk memenangkan Prabowo Sandi.
Kedatangan istri Sandiaga Uno disambut antusias ratusan emak-emak dan santriwati yang berebut bersalaman.
Nur Asia Uno mengaku sangat terharu melihat sambutan yang begitu meriah.
Ia juga menyempatkan diri berjoget saat para santriwati menyanyikan lagu Prabowo Sandi sambil mengacungkan dua jari.
Dalam kesempatan itu Nur Asia mengharapkan dukungan dan doa dari emak-emak muslimat serta para santri di Sumenep.
Ia juga mengimbau warga agar tidak memilih golput pada pemilihan presiden 17 April mendatang.
Saya berharap mereka sangat antusias.
Karena untuk 17 April jangan sampai golput ya. Jadi
Harus untuk pilpres nanti mereka harus memilih pemimpin yang memang sesuai dengan hati nurani.